Nah, ini memang selain ganjil genap, kemudian juga revitalisasi atau peremajaan kendaraan umum yang ada di Jakarta.
Ada juga MRT yang baru ini ya, baru ramai.
Ya, lagi booming. Nah, ini menanggapi hal itu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Rabu malam meresmikan stasiun MRT ASEAN.
Anies berharap stasiun tersebut dapat memudahkan para tamu undangan dalam pertemuan yang digelar oleh Sekretariat ASEAN.
Disaksikan Wakil Menteri Luar Negeri Abdurrahman Muhammad Fachir serta para duta besar ASEAN.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Rabu malam meresmikan stasiun MRT ASEAN yang berada di Jalan Sisingamangaraja, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Peresmian tersebut ditandatangani dengan atau ditandai dengan penandatanganan batu prasasti yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Selain diharapkan mampu mengurangi kemacetan, penamaan stasiun MRT ASEAN dapat memudahkan para tamu undangan.
Dalam pertemuan serta menjadi penguat komitmen Indonesia untuk berperan di ASEAN.
Banyak pertemuan-pertemuan kerjasama Asia Tenggara yang punya potensi untuk diselenggarakan di Jakarta. Karena itu kita berharap melalui penamaan ini menguatkan komitmen Indonesia untuk berperan di level regional.